Mulan Jameela bersama kedua putrinya, Safia Ahmad dan Tiarani,
Mendatangi Rutan Kelas 1 Surabaya di Desa Mendaeng, Kecamatan Waru, Sidoarjo.
Untuk menjenguk Ahmad Dhani.
Meminjam ruangan milik Kepala Rutan, Dhani, Mulan Jameela.
Dan kedua anak perempuannya melepas kerinduan.
Mulan Jameela tiba di Rutan Kelas 1 Surabaya di Desa Medaeng.
Sabtu pagi, Mulan Jameela terlihat membawa sejumlah barang untuk suaminya.
Yang telah 2 minggu berada di dalam sel.
Mulan bersama anak-anaknya berada di dalam Rutan Medaeng selama sekitar 2,5 jam.
Kuasa hukum Ahmad Dhani mengatakan.
Pertemuan Ahmad Dhani dengan anak-anaknya berlangsung bahagia.
Ya, di dalam itu cuman saya ngobrol sama anaknya Sarja itu kan nggak pernah ke sini jenguk, sama anaknya Mbak Mulan juga. Ekspresinya gimana pada waktu itu? Ekspresinya ya bahagia karena udah.

Ke sini juga Pak Safia. Ada pesan khusus dari Dani ke anak-anaknya, putrinya? Nggak ada, suruh rajin tetap sekolah dia.